Jadi itu harus kita lawan.
Kalau zaman Undang-Undang Penyiaran.
Jadi memang banyak yang kaget.
Sekarang ini ada rancangan undang-undang penyiaran.
Yang antara lain isinya yang saya
Itu larangan penyiaran.
Minyaknya bengkak. Nah, ini.
Sebenarnya kan termasuk yang sedang kita lihat.
Untuk mendapat informasi yang benar.
Mengekspresikan pendapat-pendapat publik.
Termasuk pendapatnya sendiri.
Yaitu what, apa yang terjadi, when, kapan.
Nulis hal yang sama dengan 5W14.
Ya, kita tentu harus menolak.
Larangan untuk melakukan dan menyiarkan investigasi. Yang penting.
Bahwa masyarakat itu punya hak untuk tahu dan memberitahu.
Mendapat informasi yang benar dan yang luas.
Mengumumkan hasil survei sebelum pemilu.
Dilarang karena itu mengganggu katanya pemilu.
Kalau itu bagian dari ketentuan pasal.
Kuda Undang-Undang Dasar.
Jadi itu harus kita.
Dan saya mendengar itu ya.
Sudah mulai saling memandang.
Kompas TV melalui siaran digital,